Sebuah video yang direkam warga tampak dua ekor kerbau yang ditinggal pemiliknya.
Saat dikembalakan di savana Desa Pandawangi, Kecamatan Tempeh, Lumajang.
Terjebak banjir pada Rabu pagi.
Peristiwa banjir di lokasi savana tersebut terjadi saat Sungai Mujur.
Yang bermuara ke laut pantai selatan tak mampu menampung debit air.
Sehingga meluap ke savana.
Selain itu, kondisi pantai sedang pasang sehingga air sungai tak mampu mengalir ke laut.
Beruntung dua ekor kerbau tersebut berhasil diselamatkan setelah banjir mulai surut.
Kedua kerbau tersebut pun kembali memakan rumput di padang savana yang tidak tergenang banjir.
Masih seputar perhewanan, kawanan hiu tutul kembali terlihat di perairan Laut Jawa.
Pasuruan, Jawa Timur, Rabu pagi.
Kawanan hiu tutul ini terlihat

Mereka berkeliaran di Laut Jawa untuk mencari makan seperti ikan kecil atau plankton.
Setiap tahun, kawanan ini bermigrasi dari perairan Australia menuju Laut Jawa.
Biasanya mereka akan kembali ke Australia pada bulan Agustus sampai Desember.
Polisi air dari Polres Pasuruan pun mengimbau agar nelayan tidak mengganggu.
Ataupun menangkap hiu tutul ini karena hewan ini langka dan dilindungi negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.